Informasi terkait vaksin Nusantara yang menuai polemik.
Epidemiolog Diki Budiman mengatakan.
Badan Pengawas Obat-obatan dan Makanan BPOM.
Sudah mengambil langkah tepat terhadap riset pengembangan vaksin Nusantara.
Bukan hanya di Indonesia, setiap negara di dunia melakukan riset.
Atau penelitian vaksin sesuai dengan prosedurnya berdasarkan ilmu pengetahuan.
Griffith University Australia Diki Budiman mengatakan.
Pemerintah pusat harus segera meluruskan polemik tersebut.
Ia menjelaskan setiap negara di dunia melakukan riset dan penelitian vaksin.
Sesuai dengan prosedurnya.
Aturan tersebut ditetapkan berdasarkan ilmu pengetahuan.
Menurutnya, dalam riset vaksin ini.
Pemerintah mesti betul-betul melakukan screening.
Serta mencermati riset vaksin mana yang memiliki manfaat nyata.
Potensi, dan berbasis ilmu pengetahuan.
Diki menambahkan bahwa langkah yang diambil BPOM sudah sangat tepat.
Mengingat dalam pengembangan vaksin harus di.
Detail, terbuka, dan transparan.
Pemerintah ya men-screening, ya mencermati, men-screening dan memilih.
Mana yang betul-betul memiliki manfaat ya, potensi.
Semua tentu berbasis sains.
Kalau pemerintah harus mengambil keputusan dan dalam ini.
Sebetulnya Badan POM sudah tepat.
Sudah sangat tepat.
Sangat tepat, namun untuk menjaga transparansi.
Ataupun anggapan adanya.
Karena ini sekarang sudah terjadi, kemarin sudah ada pro kontra.
Harus sangat detail, terbuka, transparan.
Disampaikan tahapan detailnya.
Apa yang kurang dan yang tidak.
Dan tentu ini harus diterima oleh.

Itu Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin ikut buka suara terkait kisruh vaksin Nusantara.
Budi menyampaikan bahwa pemerintah sudah mengambil keputusan untuk mengatasi polemik vaksin Nusantara yang tengah santer diberitakan.
Tadi kita sudah meeting dengan Pak Kasat, dengan Pak Menko PMK.
Nanti akan diumumkan oleh tempatnya Pak Kasat.
Tapi sudah selesai, sudah didiskusikan.
Terima kasih banyak ya.
Sebelumnya, Tentara Nasional Indonesia menegaskan penelitian sel dendritik.
Untuk vaksin Nusantara yang sedang dilakukan di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat.
Gatot Subroto, Jakarta, bukan program dari TNI.
TNI memastikan penelitian yang dilakukan akan mengikuti aturan baku penelitian.
Yang bekerjasama dengan berbagai pihak.
TNI hanya membantu memfasilitasi penelitian sebagai bentuk sumbangsih kepada negara.
Bahwa program vaksin Nusantara bukanlah program dari TNI.
Namun demikian, sesuai dengan sikap pemerintah terkait berbagai bentuk inovasi.
Dalam negeri seperti vaksin dan obat-obatan untuk penanggulangan COVID-19.
Maka TNI akan selalu mendukungnya dengan catatan telah memenuhi kriteria.
Dan persyaratan yang telah ditetapkan oleh Badan Pengawas Obat dan Makanan (BPOM).
Sehingga harus ada tiga kriteria penting yang harus dipenuhi, yaitu keamanan, efikasi, dan kelayakannya.
Selain itu juga perlu pengurusan perizinan kerjasama antara TNI dengan berbagai pihak.
Dan penggunaan fasilitas kesehatan dan tenaga ahli kesehatan atau peneliti.
Akan diatur dengan mekanisme kerjasama sebagai dasar hukum atau legal standing.
Dan tanpa mengganggu tugas-tugas kedinasan atau tugas pokok satuan.